Pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Melakukan safari politik ke Depok, Jawa Barat pada Sabtu pagi.
Ribuan warga Depok yang turut menjadi simpatisan Anies Cak Imin tampak memadati Jalan Boulevard GDC.
Sejak pukul 5.30 waktu Indonesia Barat.
Dalam kegiatan safari politik ini, Anies Cak Imin berorasi di depan simpatisan yang hadir.
Dan para elit partai pengusung yakni Partai Nasdem, PKB, dan PKS.
Anies menyatakan kegiatan ini dilakukan untuk meyakinkan masyarakat agar melakukan perubahan. Mereka bilang kita sedikit.
Ini luar biasa.
Antusiasme masyarakat Depok hadir bersama pagi hari ini.
Menunjukkan bahwa bukan hanya di tempat-tempat yang jauh dari ibu kota.
Tapi di tempat yang berdampak.
Berdampingan dengan ibu kota, kita merasakan gelora yang kuat sekali untuk perubahan.
Bakal calon Presiden Ganjar Pranowo memperingati Hari Sumpah Pemuda.
Yang juga bertepatan dengan hari ulang tahunnya yang ke-50.
Dengan menjadi salah satu pembicara di Young Movement Conference di Balai Sarbini, Jakarta Selatan, Sabtu pagi.
Di hadapan ratusan peserta, Ganjar menyampaikan sejumlah visi misi.
Termasuk soal kepemudaan dan dunia usaha yang akan ia bawa jika memenangkan Pilpres mendatang.
Hari ini banyak pemuda Indonesia yang sudah bisa menggoncang dunia.
Mereka punya talenta hebat, ilmu pengetahuan, seni, budaya, olahraga, ya, sains luar biasa lah, termasuk ekonomi kreatif.
Rasa-rasanya inilah momentum yang bisa dibangkitkan agar pemuda-pemudi kita menunjukkan kualitasnya dan prestasinya.
Mengawali safari politiknya, Bacawa Pres Gibran Rakabuming Raka mengunjungi sentra kerajinan tembaga di Tumang Boyolali, Jawa Tengah pada Sabtu pagi.
Menurut Gibran, harus ada intervensi dari pemerintah di sentra kerajinan tembaga.
Karena para pengrajin harus didukung dengan alat-alat kerja yang modern.
Ya, ini mulai pasarnya mulai goyah ya, ini harus ada intervensi dari pemerintah ya.
Ini kan sudah ada koperasinya, ya otomatis koperasinya harus disupport dengan alat-alat yang
Up to date juga.
Dalam kunjungannya, Gibran juga membagikan buku dan susu kemasan kepada anak-anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.